People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Bagi keluarga muda, memiliki rumah untuk bertumbuh kembang bersama keluarga adalah sebuah impian.
Apalagi rumah yang memiliki keunggulan-keunggulan tertentu.
Baik berupa keunggulan fitur fasilitas, akses yang mudah, serta nilai investasi yang terus bertumbuh.
Emerald Residence memenuhi semua syarat sebagai rumah impian bagi keluarga muda.
Bersama dengan Bapak Manggala Wicaksono selaku Project Consultant Emerald Residence.
Hari ini kita akan membahas rumah pertama bagi keluarga muda dengan fasilitas penunjang untuk keluarga di daerah Tangerang.
Happy People, saat ini saya sudah bersama dengan Pak Manggala Wicaksono selaku Project Consultant dari Emerald Residence.
Pak Manggala, kita akan bahas rumah pertama bagi keluarga muda ya Pak.
Boleh, Mbak Siti.
Sebagai pelaku di industri properti, sebetulnya bagaimana sih ekspektasi definisi rumah idaman bagi para pencari rumah tentunya?
Khususnya keluarga muda yang hari ini kita bahas yang sedang mencari rumah pertama.
Oke, pertama yang perlu diperhatikan itu pasti mengenai kesesuaian budget.
Kedua itu mengenai lokasi dan akses strategis yang dekat dengan fasilitas-fasilitas sekitarnya.
Contohnya rumah sakit, pusat perbelanjaan, mungkin atau kafe-kafe.
Ketiga itu mengenai portfolio dan sepak terjang developer terhadap proyek-proyek yang terdahulu.
Keempat itu mengenai desain dari fasad dan interior yang up to date dari proyek-proyek.
Yang kelima itu mengenai fitur dan fasilitas yang ditawarkan.
Apakah lengkap atau tidak gitu kan.
Kemudian juga mengenai teknologi dan progres pembangunan dari proyek tersebut.
Dan terakhir itu adalah mengenai investasi dan nilai yang terus bertumbuh seiring waktu.
Oke, baik. Jadi lengkap ya Pak Manggala ya.
Kalau tadi Pak Manggala menyebutkan soal lokasi ya Pak.
Sebetulnya seberapa strategis Sepatan Tangerang ini, Pak, bagi para pencari properti?
Oh, wilayah Sepatan ini adalah wilayah yang terus berkembang.
Ini bisa dilihat dari banyaknya developer-developer baik itu kecil maupun besar.
Yang datang ke kawasan ini.
Kemudian juga hal ini ditunjang dengan akses yang cepat ke bandara dan juga pusat kota Tangerang.
Dan ketiga itu karena dekat dengan bandara, maka sejumlah infrastruktur dan fasilitas penunjang di sekitarnya.
Itu dapat dimanfaatkan oleh warga.
Contohnya mengenai akses tol, kereta, dan lain-lain ya.
Nah, kemudian Pak, apa
Daya tarik lain lagi yang mungkin dimiliki oleh Emerald Residence ini tentunya supaya tertarik ya keluarga muda yang sedang mencari properti.
Kalau tadi kan sudah disebutkan fasilitas dan lain-lain.
Mungkin ada lagi Pak daya tarik lainnya yang dimiliki oleh Emerald Residence.
Jadi di Emerald Project Emerald Residence ini mengusung konsep modern minimalis.
Kemudian juga tadi yang saya sebutkan portfolio dan track developer yang sudah teruji.
Ketiga itu adalah pilihan unit yang variatif.
Dengan menghadirkan spesifikasi.
Kemudian juga fasilitas lengkap.
Yang sebagian besar itu sudah terbangun.
Nih, contohnya lihat aja di kolam renangnya ini kan.
Di sini juga fasilitasnya semua underground.
Jadi nggak ada itu apa namanya.
Kabel-kabel yang menjuntai ya.
Dan yang terakhir itu di sini keamanannya sangat terjamin.
Di sini ada fasilitas CCTV.
Dan juga kalau akses masuknya itu kita di sini menggunakan QR.

Jadi hanya orang-orang yang mendapatkan QR code.
Yang dapat masuk ke proyek Emerald Residence.
Jadi memang keamanan terjamin, fasilitas juga lengkap.
Salah satunya kolam renang yang ada di belakang kita nih ya Pak ya.
Kemudian Pak, progresnya sejauh ini seperti apa Emerald Residence ini?
Mungkin ada juga program menarik lainnya yang ingin ditawarkan kepada keluarga muda yang sekarang sedang mencari rumah, Pak.
Emerald Residence itu terbukti sudah melakukan serah terima yang tepat waktu.
Kemudian untuk promo-promo saat ini yang ditawarkan itu adalah free biaya surat-surat seperti BPHTB, AJB, balik nama.
Kemudian juga di sini kita ada free IPL 1 tahun.
Kemudian juga ada free biaya internet 6 bulan.
Ada cashback biaya KPR hingga 10 juta.
Dan juga cicilan mulai dari 3 juta.
Pak, mungkin ada penawaran lain.
Atau bagaimana progres Emerald Residence ini?
Ada penawaran lain juga yang mungkin akan diberikan kepada keluarga muda yang sedang mencari rumah.
Jadi untuk mengenai promo-promo lain yang ditawarkan di Emerald Residence ini bisa dilihat di
Di-scan di QR code yang ada di layar kaca ini.
Baiklah, terima kasih Pak Manggala tadi insight-nya mengenai rumah pertama bagi keluarga muda.
Epic People, itu dia tadi kita sudah ngobrol bersama dengan Pak Manggala.
Bagaimana insight mengenai rumah idaman bagi keluarga muda khususnya di daerah Sepatan, Tangerang.
Selain fasilitas yang lengkap, kawasan yang juga terus berkembang di kemudian hari.
Emerald Residence Pata Tangerang ini juga memberikan hunian masa depan yang ideal.
Sebagai tempat bertumbuh keluarga dan juga memiliki nilai investasi yang seiring waktu terus meningkat.
Jangan lupa untuk scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik lainnya dari Emerald Residence.
Saya Cynthia Karani, pamit undur diri.
Sampai jumpa di episode Epic Living berikutnya.